Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Akibat akses jalan ditutup karena adanya proyek pembangunan jembatan.
Puluhan warga di Probolinggo mengamuk.
Mereka membongkar papan penutup jalan dan juga nyaris adu pukul.
Saat berupaya membubarkan para pekerja yang tengah bekerja.
Dengan penuh emosi, puluhan warga desa Geladak Serang
Merobohkan dan membongkar papan penutup jalan.
Proyek pembangunan jembatan penghubung di Kota Probolinggo.
Warga bahkan nyaris adu pukul dengan pekerja.
Saat mencoba membubarkan para pekerja yang sedang bekerja.
Beruntung aksi anarkis ini tidak sampai berlanjut karena dilerai oleh warga lainnya.
Kemarahan warga ini berawal dari penutupan jalan.
Karena adanya proyek pembangunan Ring Road Gladak Serang.
Warga yang merasa terganggu memprotes tindakan kontraktor yang menutup jalan.
Tanpa pemberitahuan terlebih dahulu.
Apalagi jalan yang ditutup merupakan akses terdekat warga.
Untuk menjalankan aktivitas.
Mau ke mana-mana susah.
Kan ini jalan utama untuk ke sekolah, ke pasar.
Masalahnya lagi itu ya, jalan yang untuk ke sana ya, jalan tikus ya istilahnya.
Itu kalau sudah mau ada penutupan kayak gini, harusnya kan dibenahi dulu.
Itu jalannya itu kurang-kurang bagus lah.
Setelah saya buka tadi saya tanyakan dia izinnya ke siapa.
Nah, saya katakan, Kapolres itu siapa?
Karena apa? Kok mengizinkan?
Sudah tanya nggak Kapolres itu sama warga?
Sebelumnya warga udah diminta izin atau
Tidak ada satupun warga diajak koordinasi, tidak ada.
Warga sebenarnya tidak melarang adanya penutupan jalan untuk pembangunan jembatan.
Namun warga meminta kontraktor agar tidak menutup total jalan, apalagi tanpa ada solusi.